Apa saya ajak lunch bareng aja ya buat hibur mama? Makan siang di kafe kesukaan mama.
Mumpung sekarang lagi ada waktu saya. Ya udah deh, saya telepon. Aku tuh udah seneng Randy tuh mau menikah.
Sebenarnya Elsa itu memang pantas menerima hukuman.
Tapi yang saya kaget, ya ternyata memang dia selemah itu.
Iya. Walaupun dia penuh drama dan penuh kebohongan, tapi sebenarnya dia tuh hancur, Mas, di dalamnya.
Udah, sekarang kita doakan aja semoga Elsa bisa cepat sehat.
Cepat membaik, nggak stres, supaya dia bisa sadar dan bisa jera dengan hukuman ini supaya.
Ya, dia tidak mengulangi kejahatan yang dia perbuat.
Ya. Makasih ya. Iya, sama-sama. Udah gak usah nangis ya.
Nanti kalau nangis, kalau kata Rena jelek, ya. Oke? Aku belum tentu Mas punya suami kayak kamu. Allah ngasih.
Berarti kamu pernah berpikir.
Gak punya suami saya dong.
Simpan. Air matanya mahal. Jangan menangis.
Sesuatu yang memang gak penting ya.
Nah, Bu Elsa udah minum obat. Sekarang Bu Elsa bisa istirahat ya. Ya, makasih ya, Dok. Ya, sama-sama.
Obatnya udah diminum?
Mama senang sekali dengarnya.
Tolong cucu mama dijaga baik baik ya.
Pasti lucu sekali kayak kamu waktu masih kecil.
Ya kan, Pak?
Nanti dalam beberapa hari ke depan.
Akan ada jadwal buat Bu Elsa.
Cek USG di klinik kandungan terdekat.
Untuk melihat janinnya.
Saya permisi dulu.
Sayang, dengar nggak tadi dokter bilang apa?
Jadi kamu harus sehat.
Mama udah gak sabar pengen ngeliat foto USG kamu.
harus sehat ya
Mama nyuruh Nino datang ke sini terus.
Terus dia ralat ucapan dia yang mau ceraiin aku.
Bu Elsa harus kembali ke sel ya.
Baik-baik ya anak mama.
Aduh, kayaknya keren-keren banget sih ini kalau ke kampus.
Terus ini ke bawah. Oh.
Jadi Kiki itu harus tampil terlihat.
Menik-meniknya itu nggak boleh tersaingi.
Terus abis itu terlihat dari jauh itu auranya harus bersinar.
Terus habis itu cara berpakaiannya itu harus membuat semua orang tersepona.
Bajunya udah pas.
Ya kan, kuning genjreng.
Kayak matahari bersinar menyinari seluruh bumi.
Terus ini celana.
Udah masuk sama bajunya.
Hei, masa Kiki ke kampus pakai sepatu cat lagi, sepatu cat lagi.
Bisa mentereng gitu.
Secara kan Kiki maunya harus yang paling cantik di kampus.
Pakai apa ya?
Kan Kiki waktu itu pernah nabung.
Buat beli sepatu yang.
Bu Nini cakep itu ya?
Nah, Kiki pakai itu aja.
Pasti ayu deh.
Iya, saya samperin Andin ke sini karena tadi Andin telepon saya sedih.
Ya kan kita semua tahu Andin ini hatinya lembut, Pak.
Saya ke sini karena saya tahu Andin butuh saya.
Makanya saya usahakan ke sini.
Tapi sekarang udah ada papa mama.
Ya, saya sudah sedikit lega, jadi udah ada yang nemenin.
Saya bisa balik ke kantor.
Terima kasih, Al.
Andin beruntung punya kamu.
Andin beruntung punya orang-orang yang selalu support Andin, Pak.
dan udah kewajiban saya juga sebagai seorang orang
Saya pamit ke kantor dulu ya.
Hati-hati di jalan ya.
Makasih ya, Ren.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andin begitu bahagia sama Al.
Dia menderita bersama Nino.
Bahkan mau diceraikan.
Pak Al hari ini udah di reschedule semua kan?
Oh, udah, Pak.
Saya ada jadwal untuk ketemu orang nggak ya hari ini?
Ada sih, Pak, cuman.
Kayaknya agak siang deh, Pak.
Oke, makasih ya.
Mama saya kemarin marah banget.
Apa saya ajak lunch bareng aja ya?
Buat hibur mama.
Di cafe kesukaan mama.
Mumpung sekarang lagi ada waktu saya.
Yaudah deh, saya telepon.
Aku tuh udah seneng.
Randy itu mau menikah sama Mbak Jen.
Tapi kenapa sih akhirnya seperti ini?
Kalau berhubungan dengan perempuan,
Kalau kayak begini terus.
Kapan aku punya mantu?
Kapan aku punya cucu?
Ada apa ya?
Randy tuh udah banyak kecewain aku.
Tapi kalau nggak diangkat.
Aduh, takutnya penting ya.